Pemenangnya akan diumumkan pada hari ini.
Ajang kreasi ini diikuti mereka pada jenjang PAUD, SD, SMP, SMA, SLB sederajat.
Yang berada tidak hanya di wilayah Republik Indonesia,
Tapi juga mereka yang berada di Sekolah Indonesia di Luar Negeri atau SILN.
Serta perguruan tinggi.
Berdasarkan data yang diperoleh,
Jumlah total peserta yang ikut adalah 469 peserta.
Karya yang masuk sebanyak 528 karya dari 32 provinsi yang ada di Indonesia.
Adapun hadiah yang diperebutkan dalam kompetisi kali ini.
Tersedia mulai dari laptop, gawai, alat musik.
Hingga berbagai media pengembangan diri lainnya.
Setelah melalui proses kurasi dan penjurian yang sangat ketat dan sengit,
Maka telah terpilih dari masing-masing kategori para lima pemenang dengan satu juara favorit.
Kami dibantu oleh para juri yang terdiri dari unsur internal Puspeka.
Unit terkait Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi.
Dan tentu saja para tokoh.
Dari dunia seni kreatif.
Seperti halnya Mas Eka Gustiwana, Mbak Kikan Namara, Mbak Widi Mulia, Mas Keenan Pearce, Mas Angga Putra, dan Mbak Tantri Salindri.
Dan kepada mereka kami berikan kehormatan untuk dapat memilih karya terbaik dari yang terbaik.
Apresiasi sebesar-besarnya kami haturkan kepada seluruh peserta.
Yang tetap produktif dan semangat berkarya di tengah pandemi.
Kualitas karya yang dikirimkan sungguh mencerminkan semangat pelajar Pancasila.
Dari sahabat karakter yang tersebar di seluruh penjuru Indonesia, bahkan luar negeri.
Tidak lupa dalam kesempatan ini kami ingin menyampaikan terima kasih yang tidak terhingga.
Kepada pimpinan di Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi.
Yang selalu mendukung dan memberikan ruang kepada kami untuk mengembangkan ide.
dan kreativitas dari waktu ke waktu.
Akhir kata, saya atas nama Pusat Penguatan Karakter menyampaikan terima kasih.
atas seluruh kerja keras peserta, panitia, dan seluruh elemen masyarakat.
Sehingga ajang kreasi lagu pelajar Pancasila ini dapat berjalan sukses.
Terimalah apresiasi pada acara ini. Semoga para sahabat karakter, baik itu yang nanti menjadi pemenang.
atau belum terpilih, akan terus berkarya dengan semangat seorang pelajar Pancasila.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi Santi Om Namo Buddhaya.
dari sabang sampai merauke
sambung menyambung menjadi satu
indonesia tanah airku
aku berjanji padamu
menjunjung tanah airku
tanah airku indonesia
Dari Sabang sampai Merauke.
Sambung menyambung menjadi satu.
Indonesia tanah airku.
Aku berjanji padamu.
Menjunjung tanah airku.
Tanah airku Indonesia.
Dari Sabang sampai Merauke.
Sambung menyambung menjadi satu.
Indonesia tanah air.
Ku.
Ku berjanji padamu.
sambung menyambung menjadi satu
Sabang sampai.
Berjaga.
Pulau-pulau sambung menyambung.
Eh, udah mau sore.
Balik duluan ya.
Eh, duluan ya.
Mas.
Iya, maaf, maaf.
udah udah mas sini saya bantuin
Sì.
Pilihan terbaik dari kategori video animasi yang semua juri sepakat.
Itu selamat kepada Akmal Maulana dari SMA 3 Sukabumi.
So yes, congratulations untuk semua pemenang, terus berkarya.
Yeay, Yes. Selamat sekali lagi kepada para pemenang kategori video klip animasi kreasi lagu Pelajar Pancasila.
21. Nah. Peringkat 5 ada Muhammad Yusuf Syaiful Anwar dari Universitas Pendidikan Indonesia Jawa Barat.
Oke, di peringkat keempat ada Wahyu Nurul Iman dari Institut Seni Indonesia Yogyakarta dari Daerah Istimewa Yogyakarta.
Di peringkat 3 ada Imam dari Sekolah Indonesia Mekah Luar Negeri.
Nah, peringkat kedua ada Apri Setiawan.
Dari Universitas Negeri Malang, Jawa Timur.
Dan sang juara kita ada Akmal Maulana dari SMA Negeri 3 Sukabumi, Jawa Barat. Yes.
Tepuk tangan untuk para pemenang.
Luar biasa sekali.
Nah, dan sekarang kita akan mempersilahkan kepada juara satu kategori video klip animasi ya.
Ada Akmal Maulana untuk memberikan testimoni.
Ya, mungkin terima kasih kepada teman-teman yang udah ngedukung aku.
Buat seluruh keluarga.
Dan Bapak Ibu guru yang udah support aku juga.
Terima kasih buat pihak Pusat Penguatan Karakter Kemendikbudristek RI.
Yang telah mengadakan acara yang sangat keren ini.
Dan kepada juri-juri juga yang telah memberikan saya kesempatan untuk memenangi perlombaan ini. Dan juara satunya adalah PAUD 8. Selamat! Please, please, please terus untuk mendedikasikan diri kalian untuk belajar dan juga berkarya. Dan aku juga punya tips nih, pergunakan sosial media kalian untuk terus
Bisa menunjukkan bakat dan hasil karya kalian supaya bisa dilihat oleh
Berikan apresiasi kalian untuk teman-teman.
Yang sudah ikut kompetisi ini ya. Terima kasih semua. Yeay, kita ucapkan selamat sekali lagi kepada para pemenang kategori Gerak dan Lagu. Nah.
Kreasi lagu Pelajar Pancasila.
2021. Di peringkat 5 ada Aisyah Marsha Putri dari Sekolah Indonesia Kuala Lumpur Luar Negeri. Itu dia.
Peringkat keempat ada Hafiza Khaira Lubna, Sekolah Indonesia Riyadh tingkat Taman Kanak-Kanak Luar Negeri.
Peringkat 3 ada Kiara Nesya Lituhayu dari TK Kartini Pacul Bojonegoro, Jawa Timur.
Peringkat kedua ada Darren Gabriel Chandra dari TK.
Metodis 2 Palembang, Sumatera Selatan.
Dan juara pertama kita ada Atika Zahra Ratifa dari TK Negeri 2 Yogyakarta, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Alright, tepuk tangan buat para pemenangnya.
Dan sekarang kita akan persilakan kepada pemenang ya, juara 1 di kategori gerak dan lagu.
Terima kasih untuk para panitia yang sudah Panitia ya. Memenangkan kompetisi untuk memenangkan kompetisi Gerak Lagu Nasional. Oke. Dan tadi aku pikir dia cosplay.
Tiba-tiba tangannya begini.
Nih? Karena aku takut. Ya sudah. Enggak dong.

Lagi.
Yang pertama, ini mereka.
Senandika Band SMA Lab School Kebayoran. Wah, selamat untuk kalian yang belum menjadi pemenang, jangan berkecil hati. Kalian
Sudah masuk ke 20 besar itu berarti sudah terbaik. Yeay, sekali lagi selamat ya kepada para pemenang kategori.
Cover lagu band kreasi lagu Pelajar Pancasila 2021. Oke. Di peringkat 5 kita punya Michael.
Darant Anjar Sanyoto, Dinasti Band dari SMA Negeri 1 Wonogiri, Jawa Tengah. Nah, di peringkat keempat.
Kita ada Kartika Nurfadila dari UHO Band dari Universitas Halu Oleo, Sulawesi Tenggara. Peringkat
Ketiga ada Cindy Sanastasya Pasaribu, KBN Siantar Band dari Universitas HKBP Nommensen Pematang.
Siantar, Sumatera Utara. Wow, peringkat kedua ada Prio Aji Anindityo dari Limitless Band dari SMA
Lab School Kebayoran DKI Jakarta.
Dan juara satu kita ada Amara Saskara Devi Cahyadi, Senandika Band dari SMA Lab School Kebayoran DKI Jakarta.
Yeay, selamat buat para pemenang. Oke, sekarang kita akan mempersilahkan juara satunya ada Amara, Amara Saskara Devi Cahyadi ya.
Aku cuma mau bilang makasih buat semua yang udah ngedukung sama sekalian buat panitia acara Kerlap yang ya Kak.
Terima kasih buat yang sudah mendukung dan juga panitia acara Kelab 2021.
Oke, sekali lagi selamat.
Semangat terus ya berkarya.
Satu. Jatuh kepada Shalomita Gasya Amori.
Alasan saya bersama dengan para juri memilih pemenang itu karena kita sudah menetapkan.
Berbagai kriteria yang harus dipilih untuk menilai. Tidak hanya kualitas vokal, tidak.
Hanya kualitas visual, tapi semua aspek harus kita nilai. Dan saya.

Tetaplah jadi kalian yang punya keberanian dan terus pastikan bahwa apa yang kalian bikin itu asli.
Otentik gitu ya, dan bernilai guna. Dan kalau sekarang gagal, belum berhasil, terus coba ya.
Oke, selamat sekali lagi kami ucapkan kepada para pemenang kategori cover lagu solo jenjang SD dan SMP.
Kreasi Lagu Pelajar Pancasila.
Di peringkat 5 ada Dwi Hermansyah dari SLBN Manisrejo, Jawa Timur.
Di peringkat keempat ada Maikuita Atila CH.
dari smp jawa timur

Di peringkat 3 ada Meisha Syifa Nur Zahra dari MTS Negeri 2 Hulu Sungai Utara, Kalimantan Selatan.
Nah, di peringkat kedua ada Diandra Agidya Putri dari SMPN 1 Sukoharjo, Jawa Tengah.
Dan pemenangnya adalah Shalomita Gasya Amori dari PKBM Tunas Harapan Salatiga, Jawa Tengah.
Oke, selamat buat para pemenangnya.
Dan sekarang kita akan memberikan kesempatan untuk juara satunya.
Terima kasih banyak.
Nah, Shalomita ada yang mau disampaikan?
Testimoni atas kemenangan kamu di kategori ini? Ya.
Yang pertama, terima kasih untuk panitia dan juri yang sudah menilai.
Dan teman-teman yang sudah mendukung saya.
Juga semoga banyak orang lagi yang mau dan tidak malu untuk menyanyikan lagu yang
Yang baik dan positif seperti lagu Pelajar Pancasila ini. Dan juga semoga melalui event
Ini kita semua bisa tambah cinta dan bangga dengan tanah air kita, Indonesia. Terima kasih.
Keren banget. Selamat ya Shalomita ya. Dadah. Kasih. Dadah. Nah, bagaimana Anda memimpin perusahaan yang besar di usia yang muda? Koneksi.
Mungkin? Atau apa rahasianya?
Gue belajar dulu ya, besok ujian fisika.
Ya, begini nih anak pintar dan teladan. Carmuk sama bu guru ya? Lanjut main dong. Duluan ya. Ini banyak banget. Ya, dia pergi.
Apaan tuh? Kursus online. Pelajaran dari dosen cukup kali.
Dulu, saya selalu belajar.
Sendiri sebanyak mungkin. Dari.
Agama kita? Ya, agama kita semua.
Jadi, semua agama hidup bersama, berdampingan dengan harmonis.
Setiap orang berharga, setiap orang berarti, setiap orang sejajar loh.
Jadi banyaknya suku, ras, agama, dan budaya adalah kekayaan.
Indonesia yang satu, satu Indonesia.
Pancasila mengutamakan musyawarah dalam mengambil keputusan untuk kepentingan dan kebaikan kita bersama.
Kita semua sama-sama berjuang mewujudkan kemajuan yang merata dan berkeadilan sosial.
Dan berikutnya, ini pasti yang paling ditunggu-tunggu oleh kita.
Siapa sih yang berhasil meraih posisi pertama atau juara lima besar ini?
Selamat, selamat, dan selamat kepada Bernadetta Sawa. Yeay, selamat buat kamu. Lagi.
Ada para pemenang kategori cover lagu solo jenjang SMA, SMK, dan perguruan tinggi kreasi lagu Pelajar Pancasila 2021. Yes, betul sekali. Peringkat 5 ada Belva Naila Rudi dari SMA 11 Kota Bandung, Jawa Barat. Di peringkat keempat ada Winnie Gui dari Smak Santo Franciscus Asisi Samarinda, Kalimantan Timur. Di peringkat 3 Nadira Rohadatul Aishi dari SMK Negeri 1 Kendal, Jawa Tengah.
Nah, di peringkat kedua nih ada Gloria Clara Fanggohoy dari SMA Lentera Harapan Kabupaten Jayapura, Papua.
Dan juara satunya Bernadetta Salwanirina Kailasari dari SMA Negeri 2 Madiun, Jawa Timur. Wow, selamat buat para pemenangnya. Selamat ya. Oke, sekarang seperti biasa juara satunya kita sudah punya Bernadetta. Halo Bernadetta. Terima
Kasih sebelumnya untuk orang tua, untuk semua tim juga yang telah membantu saya dalam membuat karya.
Hingga sekarang bisa mendapatkan penghargaan ini, dan tentunya untuk semua finalis, selamat, kalian sudah masuk 20 besar, itu sudah pencapaian sangat
Melancarkan semua acaranya, dan semoga dengan
Ini kita semua bisa menjadi pelajar yang dapat menginspirasi pelajar lainnya di Indonesia dan terus berkarya walaupun di tengah pandemi.
Talk jatuh kepada Natalia dari Universitas Palangkaraya, Kalimantan Tengah. Selamat untuk para pemenang. Juara-juara ini dipilih dengan seksama berdasarkan penilaian para juri berdasarkan parameter yang sudah
baik dari keenam juara ini. Wow, selamat loh kepada para pemenang. Wow. Tapi nih ya yang kita notice di sini untuk kategori duet TikTok ini mungkin saking banyaknya yang bagus pemenangnya ada 6. Iya. Nah, itu dia. Iya kan, nggak cuma 5 kayak kategori-kategori lainnya. Wow, memang sahabat karakter hebat-hebat eh. Benar banget, kalau gitu sekali lagi kita ucapkan selamat ya kepada para pemenang kategori duet TikTok kreasi lagu Pelajar Pancasila 2020.
Di peringkat 6 ada Pelangi Diena Deane Sasmita dari Institut Seni Indonesia Surakarta, Jawa Tengah.
Di peringkat kelima kita ada Rizky Atmoko Dwinata dari SMKN 3 Metro Lampung.
Di peringkat 4 ada Reynaldi Hutabarat dari SMA Negeri 1 Raya Sumatera Utara.
Peringkat ketiga ada Dwi Sinta Febrianti dari
Institut Keguruan dan Ilmu Pendidikan Siliwangi Jawa Barat.
Di peringkat kedua ada Gabriela Bernadine S dari SMP Negeri 4 Mojokerto, Jawa Timur.
Nah, peringkat pertama nih ada Natalia dari Universitas Palangkaraya, Kalimantan.
Oh, tepuk tangan dulu buat yang menang. Keren-keren banget.
Selamat buat Natalia.
Selamat.
Halo, gimana nih? Testimoninya dong, sudah menjadi juara nih.
Seneng banget nih kayaknya dari senyumnya ya kan?
Puji Tuhan, senang yang pasti. Terima kasih juga buat kakak-kakak penyelenggaranya.
Luar biasa, semuanya dikemas dengan baik.
Dan juga terima kasih tentunya memberikan saya kesempatan sebagai juara di duet TikTok.
Sebenarnya nggak bisa bikin TikTok, tapi ya coba aja kan. Oh ya?
Luar biasa.
Selamat ya Natalia ya. Bersatu dalam perbedaan, berpegang tangan.
Arahkan pandangan ke depan.
Tuhan kan menuntunmu.
Sadarilah masa berganti.
Tantangan kan kita hadapi.
Bergandeng tangan untuk negeri.
Era kita menanti berseri.
Kita belajar Pancasila.
Ayo kita jaga untuk Indonesia.
Bersatu dalam perbedaan.
Berpegang tangan dan berlari.
Singkirkan egomu, oh kawan.
Demi negeri ini.
Jadilah generasi emas.
Cerdas berkarakter itu kita.
Berjuang dan harus berani.
Kita terus torehkan prestasi.
tidak masalah mencantumkan diri
Kita belajar.
Pancasila, kita bernafas dalam sila.
Belajar Pancasila, ayo kita.
Untuk Indonesia.
Kita belajar Pancasila.
Kita bernafas dalam sinar-sinarnya.
Kita belajar Pancasila.
Ayo kita jaga untuk Indonesia.